Mbak Messi, Mbak Messi mau beli boneka juga di sini.
Oh iya dong, saya itu datang ke sini mau beli boneka yang bagus, ada nggak?
Hei, kamu tidak tahu saya siapa?
Lah ya aku tahu sih. Aku tahu.
Bagus. Saya ini Messi Sukaesih Rini.
Hoba, orang kaya diem-diem di sini.
Kayak diem diem biar gak ada yang tahu.
Nggak masalah masalah harga.
Tiga kali, kamu tuh curang.
Satu kali.
Aku aja yang ada bonekanya.
Bonekanya nggak ada.
Mana bonekanya?
Enak banget ya jadi Bella sama April.
Dikasih hadiah sama Pak RT.
Ini bonekanya bagus.
Aku belum pernah ngeliat boneka sebagus ini.
April sama Bella pasti sekarang lagi bingung cariin bonekanya.
Ya kan, Zara?
Biarin aja mereka pada sibuk berantem.
Jadi bonekanya kita mainin dulu.
Sini bonekanya. Nih.
Boneka, kamu di sini dulu ya.
Aku mau masak dulu.
Masaknya yang enak ya.
Bonekanya kalian lihat gak?
Emang kamu taruh di mana?
Sebelum aku suit, aku taruh situ.
Tiba-tiba pas aku lihat lagi udah nggak ada.
tidak ada yang bisa dihilang
Zara!
Tadi aku lihat bonekanya gerak sendiri itu.
Mana mungkin boneka bisa bergerak.
Kan kita nggak gerakin.
Bonekanya bisa terbang.
Itu boneka punya aku.
Menurut buku kisah benar yang Mochi baca,
Zara sama Uci ke mana?
Aduh, jangan-jangan mereka lagi yang ngambil bonekanya.
Mereka yang nyuruh Sun.
Anak cewek ribet ya.
Cuma gara-gara boneka doang, berisik.
Itu tuh boneka lucu banget tau.
Suara Zara sama Mochi.
Pasti mereka yang ngambil.
Zara, Mochi, kalian kenapa?
Kok nggak ada?
Bonekanya diambil sama hantu.
Dia ambil pohon besar itu.
Gak usah bohong deh.
Mana mungkin ada hantu yang mau ngambil boneka.
Kamu jangan ngada-ngada deh.
Kita kan jangan aja.
Dalam buku Kids Zaman Now kita tuh nggak ngada-ngada.
Pasti kalian sembunyiin.
Ih, kalian tuh nggak percaya.
Bonekanya tuh diambil sama hantu.
Aku gak percaya sama kalian.
Iya, kita nggak percaya.
Udah, jangan berantem.
Eh, Zara Mochi.
Aku nggak mau tahu ya.
Pokoknya kalian harus balikin bonekanya sekarang.
Gak mau berteman lagi sama kalian.
Kita nggak mau temenan lagi sama kalian.
Kalau bonekanya nggak dipulangin.
Cuma gara-gara boneka malah berantem.
Kalau berantem itu masalah makanan.
Kak Adam kalau ribut makanan langsung aja dipikirin.
Ya, abisnya Adam lapar.
Ali, emang kita di sini pengen ngapain?
Iya, Kak. Kan.
Udah mau malam.
Aku nggak mau ngebiarin temen-temen berantem cuma gara-gara boneka.
Kita harus balikin lagi boneka itu.
Tapi Kak, di sana kan hantunya serem.
Masa kita nantangin hantu sih?
Kalau kepaksa, apa boleh buat.
Kita harus bisa bikin anak-anak cewek baikan lagi.
Kita harus cepat cari boneka itu.
ya mau ane
Kali.
awas jengkel banget
Ambil dulu ya. Iya. Awas.
Mana?
Yes.
Yuk.
Bella dan April cuma gara-gara boneka.
Aduh, udah deh.
Mami itu bisa beliin boneka yang bagus buat kamu.
Nih, Mami beliin kamu boneka di sini, oke?
Makasih banget ya, Pak.
Ya, makasih banget.
Eh, Bang Dak juga belanja boneka di sini ya?
Bu Messi. Mau beli boneka juga ya?
Mbak Messi, Mbak Messi mau beli boneka juga di sini.
Saya itu datang ke sini mau beli boneka yang bagus, ada nggak?
Kalau boneka yang bagus itu mahal, Bu Messi.
Hei, kamu tidak tahu saya siapa?
Ya aku tahu sih.
Bagus. Saya ini Messi Sukaesih Rini.
Hoba, orang kaya diem-diem di sini.
Kayak diem-diem biar gak ada yang tahu.
Enggak masalah masalah harga mahal yang penting.
Rupanya itu bagus.
Itu saya biasa buang duit biasa aja.
Bu Messi, nanti akan saya tunjukkan boneka yang paling bagus di toko ini.
Kalau Bu Messi jadi beli, saya akan kasih diskon.
Loh ya masa Bu Messi dikasih diskon? Aku juga beli boneka masa nggak dikasih diskon?
Pada kan beli boneka yang biasa-biasa aja.
Harganya juga murah.
Lah ya biar murah juga minta diskon dong.
Kalau saya kasih diskon, nggak kembali dong modal saya pada.
Aduh, nasibnya kan udah beda ya udah terima aja Bang Dak.
Tapi kasihan ya.
Mochi jadi bonekanya harganya lebih murah.
Gak apa-apa kok, Tante.
Mochi punya boneka yang murah banget.
Yang penting Mochi bisa main sama Zara.
Ya kan, Zara?
Bener tuh, Mami.
Aku juga gak masalah kok.
Mochi punya boneka murah.
Boneka aku yang paling mahal ya.